Heran tuh si Sulam kenapa nggak ada capek-capeknya gitu buat ngejatoin harga diri Abah gitu.
Apa sih kalian? Gua lagi kesel minta duit lagi.
Pergi lu. Biar keselnya hilang. Kagak. Udah deh, sana deh.
Kenapa sih pakai teriak-teriak segala?
Gue nih ingat waktu gue keliling nih jualan bubur, terus nggak ada pembeli, udah istirahat.
Aja di sini. Pukul dia tuh mangkok. Ding ding ding ding ding sampai retak. Ye, ntar kalau ada yang beli.
Lo kebingungan lo. Tuh isinya udah kosong semua. Oh iya ya, buburnya udah habis ya. Maaf Mak, bercanda.
bos nggak biasa oleh benerlining
ternyata gua itu yang brazilian arman iya dong bagi juga apa sebenarnya
Rum mau langsung ngajar. Makanya sekarang Rum nggak bisa.

Lama karena Rum takut telat. Nyari duit ke mana kita? Ya.
Tongkrong begini. Ya harus kerja dong. Anak muda mah harus kerja. Ngapain tuh keluarga Haji Sulam ngobrol?
Sama Rumana. Asik banget. Iya. Ngapain juga Haji Sulam mangkalin gerobak buburnya?
Baru salaman, udah salaman lagi. Kudu laporan nih. Laporan ke siapa? Ya ke orang tuanya. Itu orang tuanya.
Haji Sulam si emak ada di situ ngejogrok. Eh, Korma. Ke orang tuanya Rumana, On. Ngobrol. Ayo cepet.
Babe nih sama ibu lu kemarin udah ke rumahnya Haji Muhyiddin. Lu tuh benar-benar kelewatan. Lu
Kagak pernah denger kata ibu lu. Kenapa lu kasih uang 1,5 miliar sama Haji Muhyiddin?
Kenapa lu kasih uang segitu gede sama orang yang belum tentu jadi bini lu? Udahlah, Be.
Udah males ngebahas masalah itu lagi, ya. Ramadi, ini bukan masalah kecil. Bagaimanapun caranya uang.
Lo jadi sekjen partai, Babe stop, Babe cabut, batalin pokoknya.
Babe ini bagaimana sih? Kan dari dulu Ramadi emang maunya fokus ke bisnis. Kan Babe selalu yang ngojok-ngojokin.
Saya untuk terjun ke politik. Jadi kalau Babe mau cabut sponsor Babe ya udah. Ramadi malah bersyukur, Be.
Jadi Ramadi bisa lebih fokus sama bisnis perikanan Ramadi di Pulau Seribu. Iya kan?
Udah, kenyang saya. Saya pamit dulu ya, Bu.
Tuh pasti otaknya tuh udah dicuci sama si Haji Muhyiddin.
Jangan-jangan tuh anak kita udah diiming-imingin, Be.
Iming-iming nikah sama Rumana, padahal kan dia tahu Rumana tuh nggak cinta.
Kenapa gue kayak orang makan pisang, gue lempar kulitnya, gue injek kepleset.
Sialnya gue ketimpa tangga lagi.
Kenapa jadi begini hidup kita ya?
Pasti nih kalian nih mau iseng aja ya kemari.
Iseng bagaimana, Bu Haji?
Justru kita berdua kemarin nih.
Mau kasih informasi buat Pak Haji.
Informasi apaan lagi sih?
Itu ada hubungannya dengan tadi, Pak Haji.
Anak Pak Haji, si Rumana yang cantik itu.
Coba pergi ke mana?
Tadi izinnya ke pos masukin lamaran.
Pak Haji dibohongin.
Tadi kita lihat si Rumana lagi ngobrol sama keluarganya Haji Sulam.
Wah, ini pasti ada kaitannya sama lamaran si.
Pasti Rumana itu nyari kerja dibujuk sama si Sulam.
Bener juga tuh, Bah.
Kenapa ya gue kagak kepikiran ke situ ya?
Gue heran tuh si Sulam kenapa nggak ada capek-capeknya gitu buat ngejatohin harga diri Abah.
Apaan sih kalian?
Biar keselnya hilang.
Udah deh, sana deh.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Dorong lagi nih, Lam. Udah bangkrut warung buburnya.
Bukan, Pak Haji.
Baru dari panti asuhan.
Saya pikir biar buburnya tetap hangat, saya bawa aja sama gerobaknya.
Oh, ceritanya mau pamer nih.
Baru nyumbang panti asuhan.
Pak Haji mau makan bubur?
Buburnya udah habis dimakan anak anak panti kan tadi.
Kalau mau tunggu teman-teman saya aja deh yang lewat.
Gue mau beli bubur lo.
Cuma gua ngingetin aja supaya lu jangan suka menghasut orang ya.
Maksud gimana, Pak Haji? Alah.
Bah, kasih tahu aja jelas-jelas.
Biar dia sadar.
Jangan sok bloon deh, Lam.
Kan lu yang ngasut anak gua untuk ngelamar pekerjaan.
Alah, lam, lam.
Usaha gue lagi maju pesat nih.
Gua mau bangun ruko, mau gua jadiin minimarket.
Kalau cuma untuk ngidupin anak, masih bisa lebih.
Jadi lu jangan coba-coba ngujuk-ngujuk anak gua untuk cari kerjaan.
Haji, kalau mau buka minimarket itu urusan Pak Haji.
Tapi saya bener-bener nggak tahu kenapa Rumana nyari kerja.
Udahlah, nggak baik berantem sama calon besan.
Siapa yang mau jadi calon besan lo?
Jangan ngarep, Mak.
Nanti aja dorong, kenapa sih lu?
Ayo, udah nggak sore nih, malam gimana?
Waalaikumsalam ya Allah.
Udah lama ya?
Kagak, Mak Haji, kita juga baru.
Biar Pak Haji. Biar saya.
Ini si Joni nih.
Gimana lu? Tadi sekolah dulu enggak?
Assalamualaikum.
Assalamualaikum, Man.
Gue mau ngomong soal si Joni, tapi nungguin lo.
Setelah air rundingan.
Kita yang ngeredoin si Joni untuk dirawat sama keluarga Pak Haji.
Pak Haji ini nggak nyangka prosesnya secepat itu.
Ini namanya memang sudah kehendak Allah.
Tapi Joni punya persyaratan penting.
Persahabatan apa tuh?
Walaupun Joni udah di sini.
Uangnya bisa buat emak sama babe.